Majelis Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara mengabulkan gugatan tim pembela kebebasan pers.
Atas tindakan pemerintah yang melakukan pemblokiran dan pemutusan akses internet.
Di Papua dan Papua Barat pada 2019 lalu.
Hakim menilai tergugat dalam hal ini Presiden dan Menteri Komunikasi dan Informasi.
Terbukti melakukan perbuatan melawan hukum.
Dalam putusannya, hakim menyatakan bahwa putusan atau pemutusan akses internet.
Telah melanggar hak asasi manusia yang tercantum dalam Deklarasi Hak Asasi Manusia atau DUHAM.
Pasal mengenai HAM dalam Undang-Undang Dasar 1945 dan Konvenan Nasional mengenai hak sipil.
Dengan putusan ini, maka pihak tergugat dalam hal ini Presiden dan Menteri Komunikasi dan Informasi.
Diharuskan membayar biaya perkara.
Sementara itu, salah satu anggota tim pembela kebebasan pers, Ade Wahyudin,
Mengapresiasi putusan Majelis Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara.
Menurutnya, keputusan hakim bisa menjadi ruang bagi pihak-pihak yang dirugikan.
Selama pemutusan akses internet untuk melayangkan gugatan.
Putusan ini mengabulkan semua tuntutan dari koalisi.
Yang menyebutkan bahwa tindakan throttling, tindakan pemutusan internet.
Dan tindakan memperpanjang pemutusan internet sebuah tindakan yang melanggar hukum.
Nah, artinya memang tidak boleh ada pemutusan internet gitu loh.
Memang putusan ini belum berkekuatan hukum tetap karena masih ada level selanjutnya.
Ketika memang para tergugat satu dan tergugat.